Sebuah minibus berisi rombongan wisatawan asal Kudus, Jawa Tengah mengalami kecelakaan setelah menabrak tebing di Kecamatan Ponjong, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Empat orang meninggal dunia dalam kejadian ini serta belasan lainnya harus dilarikan ke rumah sakit.
Kecelakaan bermula saat minibus dengan nomor polisi D7124AN terguling di turunan tajam Pokcucak, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta, Minggu pagi.
Minibus yang membawa rombongan wisatawan dari Kudus itu terguling setelah sebelumnya menabrak tebing.
Akibatnya dua orang meninggal dunia di lokasi kecelakaan dan dua lainnya meninggal di Rumah Sakit Pelita Husada serta RSUD Wonosari.
Sementara belasan korban lainnya masih dirawat di rumah sakit.
Kondisi jalan yang berkabut pada saat kejadian diduga menjadi salah satu penyebab kecelakaan.
Diinformasikan kepada warga katanya sudah terlalu.
Jauh. Kemudian rombongan itu balik lagi ke arah Kota Wonosari.
Ya, kebetulan di TKP ini mungkin untuk sopir tidak menguasai medan dan kondisi cuaca juga berkabut.
Pagi hari langsung nabrak pohon.
Awal mula kejadian nabrak pohon, langsung mobil itu terpelanting, oleng guling-guling.
Saat ini petugas unit Laka Lantas Polres Gunung Kidul masih memeriksa sejumlah saksi dan mengolah tempat kejadian perkara.
Untuk memastikan penyebab kecelakaan.